Pemerintah berencana untuk menerapkan teknologi 5G di ibu kota baru Penajam Paser Utara.
Hal ini diungkapkan oleh Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Dikutip detik.com, saat ini semua operator seluler Indonesia yang sudah melakukan uji coba 5G.
Yakni Telkomsel, XL Axiata, Indosat Ooredoo, Smartfren, dan Tri.
Menkominfo Johnny G. Plate menyatakan selain teknologi 5G,
Ibu kota baru akan diramaikan hilir mudik kendaraan tanpa awak.
Di mana sistemnya memanfaatkan teknologi digital.
Namun hingga kini Kementerian Kominfo belum menentukan spektrum yang akan dipakai.
Untuk menggelar layanan jaringan seluler generasi kelima tersebut.
Joni mengatakan bahwa saat ini Kemenkominfo sedang bersih-bersih spektrum.